Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan Mahfud MD menjenguk pendakwa Syekh Ali Jaber.
Pasca kejadian penusukan di Lampung pada minggu lalu.
Mahfud menjenguk Syekh Ali di kediamannya di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur pada Senin malam.
Dan berpesan akan mengusut tuntas kasus penusukan yang menimpanya.
Pada kunjungannya, Mahfud MD juga mengungkapkan rasa simpati kepada Syekh Ali dan mendoakan ulama tersebut.
Mahfud berharap Syekh Ali dapat segera sembuh dan kembali berdakwah.
Ia juga mengatakan akan menuntaskan penyelidikan kasus ini secara terbuka dan sesuai hukum yang berlaku.
Pada kesempatan yang sama, Syekh Ali Jaber mengucapkan terima kasih karena pasca kejadian tersebut,
Dirinya mendapatkan penjagaan ketat dari TNI Polri.
Sheikh Ali berpesan kepada seluruh umat Islam untuk tidak mengaitkan kasus penusukan ini dengan isu apa pun.
Dan mudah diadu domba.
Ya, alhamdulillah tadi saya membayangkan menengok Syekh Ali Jaber ini di tempat tidur, tapi ternyata sehat.

Alam yang sehat gitu. Tentu saya atas nama pemerintah dan seluruh rakyat Indonesia.
Terutama umat Islam itu ikut bersyukur dan ikut mendoakan mudah-mudahan segera pulih kembali.
Dan berkiprah kembali membangun kehidupan rohaniah yang lebih sehat bagi umat Islam.
Berpesan kepada seluruh umat, mohon tetap tenang.
Jangan terlalu gampang diterpancing dan diadu domba di antara kita.
Ini kejadian qadarullah, tidak dikaitkan dengan apa pun, dengan isu apa pun.
Dan insya Allah, sebagaimana saya sepenuhnya memberikan kepercayaan kepada pemerintah, khususnya ke aparat kepolisian.
Dan kita doa bersama dan kita sinergi bersama aparat kepolisian.
Insya Allah kasus ini bisa tertuntas dan mudah-mudahan tidak terulang lagi.